Saudara, saatnya kami memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda simak.
Kita lihat yang pertama, duka keluarga Laka Subang.
Saudara, duka mendalam dirasakan para keluarga korban tewas akibat kecelakaan bus.
Yang menimpa rombongan pelajar SMK Lingga Kencana Sabtu malam.
Di antaranya merupakan siswa dan guru dari SMK Lingga Kencana.
Tangis haru para orang tua menyambut kedatangan siswa-siswi SMK Lingga Kencana.
Saat tiba di Depok, Jawa Barat.
Mereka merupakan rombongan pelajar dari bus 2 dan bus 3.
Yang hingga mengalami kecelakaan di Jalan Raya Desa Palasari, Ciater, Subang, Jawa Barat.
Dalam rombongan terguling dan menewaskan 11 orang.
Di antaranya adalah siswa dan satu lainnya merupakan guru.
Serta seorang pengendara motor.
Sementara sekitar 53 orang mengalami luka dan masih menjalani perawatan.
Dari salah satu korban tewas, di antaranya bernama Mahesa Putra.
Keluarga dan kerabat pun mendatangi rumah duka.

Jenazah Mahesa dimakamkan di lokasi yang sama.
Yakni di TPU Parung Bingung.
Mahesa Putra, Intan Rahmawati, dan Dimas Aditya.
Sebelumnya disolatkan secara bersamaan di Musola Al-Kausar.
Karena tinggal di wilayah yang sama.
Sedangkan tiga jenazah korban lain
Yang juga dimakamkan di TPU Parung Bingung.
Yakni Intan Fauziah, Robiatul Adawiyah,
Dan satu lagi adalah guru SMK Lingga Kencana, Suprayogi.
Kecelakaan bus yang menimpa para pelajar SMK Lingga Kencana.
Pihak keluarga yang mendengar kejadian tersebut
Untuk mengetahui kabar anak-anak mereka.
Yang tengah mengikuti acara perpisahan sekolah itu.
Menurut orang tua salah satu korban,
Anaknya sempat menyebut bus mengalami kerusakan sebelum kecelakaan.
Jam 6 makan aku gelap-gelapan mah katanya makan.
Kenapa mobilnya rusak, katanya gitu kan.
Akan gelap-gelapan mobilnya kok bisa rusak.
Ya udah kalau begitu baca ya zikiran yang banyak.
Nah, pas mau Isya kalau nggak salah.
Nah pas diangkat, ini aku, Ma, ini aku.
Pas aku kan apa tuh ya dia.
Mobil aku terbalik, terus langsung dia jerit-jerit kan.
Sementara itu sebanyak 40 mobil ambulans dari Kota Depok.
Diperbantukan untuk membawa para korban kecelakaan.
Polisi kini masih menyelidiki penyebab kecelakaan.
Tim Liputan Kompas TV.